Sebanyak 1.250 tumpeng lengkap dengan lauk pauk dibagikan komunitas BTS Army Purwokerto.
Ke para tenaga kesehatan yang bertugas di 10 rumah sakit.
Aksi bagi-bagi ini bertepatan dengan hari jadi komunitas BTS Army Purwokerto.
Alias para fans boyband asal Korea Selatan BTS yang ada di daerah ini.
Belasan anggota komunitas saling berbagi tugas membuat tumpeng mini.
Meletakkan lauk pauk, serta menutup kotak kardus yang sudah terisi lengkap menunya.
Dan yang menarik, kotak kardus yang digunakan bergambar seluruh anggota grup K-pop BTS dengan warna khasnya ungu.
Dan ini merupakan bentuk kepedulian kami untuk berbagi dengan para nakes.
Dan diharapkan bukan hanya bisa, ini berhubung hari Jumat ya, jadi Jumat berkah juga.
Bukan untuk makan siang aja, sebenarnya harapan terbesarnya adalah waktu mereka menerima.
Pemberian kami ini bisa sedikit tersenyum lah.
Jadi memang dalam rangka membahagiakan juga untuk bisa.
Pemberian nasi tumpeng ini tentunya disambut gembira.
Banyumas, masyarakat di Banyumas dalam rangka membantu.
Mendukung, mensupport tenaga-tenaga nakes untuk memperbaiki kondisi tubuh, asupan.
Sehingga dalam melayani bisa optimal dengan kondisi yang baik.